Di mana dia?
Tante Laura pasti tahu di mana Cynthia berada.
Kamu minum susunya nih.
Iya ya diem.
Kamu pinter juga ngediamin anak kecil.
Ya iyalah aku.
Udah sekarang kamu telepon Bella.
Sesuai sama rencana kita yang awal ya.
Kamu yang tenang ya.
Bella, kamu di sini dulu ya.
Kamu gak usah khawatir.
Aku sama Afif akan mencari Syifa.
Aku tinggal dulu.
Kangen nggak sama Cynthia?
Pasti kangen dong.
Kamu kehilangan anak kamu ya?
Tolong kembalikan Syifa ke aku, Cynthia.
Kamu harus melakukan sesuatu.
Aku bakal ngelakuin sesuatu untuk kamu.
Tolong kembalikan Syifa ke aku, Cynthia.
Eh, tapi jangan sekarang deh.
Nanti aja ya aku kasih tahu aku mau apa.
Dah Bella, selamat bersedih ria ya.

aku lidah denganaves
magma dan boleh dihentikan
Ada apa?
yang lebih baikencia meletakan dengan

Bilang Syifa ada sama dia dan.
Afif, Afif, aku mohon kamu jangan gegabah.
Aku takut nanti Cynthia bakal macem-macem sama Syifa.
Aku harus tahu di mana Cynthia berada.
HP-nya mati, nggak bisa dihubungin.
Syifa ada sama Cynthia.
Kamu tenang aja.
Aku akan melakukan apa pun untuk mendapatkan anak kita.
Aku harap kamu baik-baik aja, Dek.
Ah, maaf ya, Pak.
Justru saya ngerasa nggak enak hati soal Bella sama Bapak.
Kak Iko, aku butuh bantuan.
Tapi jangan sampai Reno dan Bu Saira tahu.
Semua baik-baik aja kan?
Oh iya ya, semuanya baik-baik aja.
Permisi, assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada apa ya? Kenapa Mas Iko buru-buru kayak gitu?
Ini gimana caranya sih, Viv?
Gimana caranya Cynthia sama Gavin bisa bawa Syifa tanpa ada orang yang tahu?
Iko, cukup. Kita nggak usah bahas itu lagi.
Yang paling penting sekarang kita fokus.
kita harus berhenti
Kita harus mencari di mana Cynthia berada.
Karena mau ke mana?
Tante Laura pasti tahu di mana Cynthia berada.
Cynthia benar-benar keterlaluan sekali itu anak. Berani-beraninya dia ninggalin.
Saya.

Tante nggak tahu.
Tante jangan bohong.
Tante pasti tahu kan di mana Cynthia.
Di mana Cynthia sama Gavin?
Kamu ini kenapa sih?
Kamu gak dengar tadi tante ngomong apa?
Kalau Tante bilang nggak tahu, ya itu artinya Tante nggak tahu.
Mereka meninggalkan Tante.
Sekarang jawab yang jujur.
Di mana Cynthia sama Gavin?
Tante tahu kan apa yang bisa saya lakukan kalau Cynthia sampai nggak bisa ditemukan?
Saya sudah banyak menderita, Tante.
Dan itu disebabkan oleh anak tante.
Dan kemarahan saya sudah mencapai puncak, Tante.
Jadi tolong jawab, di mana Cynthia, Tante?
Jawab pertanyaan saya, di mana Cynthia?
Astaga, Jem, kalian ini kenapa sih?
Kalian nggak ngeliat saya sendirian di sini.
Kalau saya bilang nggak tahu itu saya nggak tahu.
Saya bener-bener gak tahu.
Ngerti gak sih kalian?
Aku punya ide.
Tuh dia.
Bak mandi.
Buat Syifa.

Ya. Syifa sayang.
Kamu ya.
tunggu sekejap ya
uuuh tuh dia
Ayo.
Kebetulan kamu telepon.
Aku mau kasih lihat kamu sesuatu.
Kamu tolongin Mama. Mama sendirian di sini.
Kamu lihat kan?
Kamu berikan Syifa sama aku.
Dan aku akan lepasin mama kamu.
Kamu mau ngapain mama aku juga aku udah gak peduli.
Cynthia, kamu bener-bener keterlaluan ya.
Gak usah marah-marah.
Aku tuh bosen banget denger mama marah-marah mulu.
Pasti kamu khawatir banget ya sama Syifa.
Mau lihat Syifa nggak?
Kamu mau berenang nggak di bathtub ini? Tuh berenang.
Kamu jangan berani-berani mencelakai Syifa.
Kalau kamu sampai melakukan.
Aku akan cari kamu sampai ke ujung dunia.
Aku tidak akan pernah memaafkan kamu.
Kamu nggak? Ih.